Tari Baduy di Kabupaten Sleman, Yogyakarta saat ini semakin berkembang.
Seni Islami ini juga semakin marak diajarkan di sekolah dengan berbagai kreasi gerak, lagu maupun alat musik.
Seni Baduy yang pada zamannya digunakan sebagai media dakwah.
Kini dimanfaatkan sebagai media pembentukan budi pekerti dan karakter siswa.
Tari Badu yang dibawakan oleh sejumlah siswa pelajar Madrasah Ibtidaiyah Margokaton Seyegan
Sleman, Yogyakarta ini tidak kalah menarik dengan tari Baduy yang dimainkan oleh orang dewasa.
Para siswa tampak bersemangat dan terlihat kompak.
Diiringi dengan tetabuhan genderang rebana, tambur, terbang genjreng, jedor, dan syair solawatan.
Tarian ini tampak lebih unik dengan adanya peluit yang dibunyikan sebagai penanda perubahan gerakan tari.
Seni Baduy saat ini telah banyak mengalami perkembangan.
Mulai dari syair dan lagu.
Bahkan penambahan alat musik drum.

Musiknya ini kami berusaha untuk memadukan dengan musik drum band.
Terbukti nanti tadi ada simbal, kemudian bass drum, melodi, dan juga tarinya bawa bendera.
Jadi itu yang membedakan dengan badi-badi atau kesenian di dusun-dusun lain mungkin.
Dalam sejarahnya, tari Baduy digunakan sebagai media dakwah Islam di
Secara berkelompok dengan jumlah pemain mencapai 40 orang.
Orang sebagai penabuh musik dan vokalis serta 30 orang lainnya sebagai penari.
Tari Baduy saat ini dilestarikan sebagai warisan budaya adiluhung.
Sekaligus media pendidikan budi pekerti dan pembentukan karakter siswa. Gatot Tripintoko, Sleman, Yogyakarta.